Biasanya wisatawan dari Jakarta, Jabodetabek itu pasti kalau ke Sukabumi tanpa nyari abon urat sama dendeng paru.
Ya, kita menyalurkan pembiayaan untuk ekspor.
Dan lebih ke arah mana ya Pak Usman?
Kalau Menteri Keuangan Sri Mulyani itu ngomong katanya.